Selamat malam, di tengah sebagian dari kita sibuk untuk memenuhi kebutuhan yang tak ada habisnya.
Masih ada orang-orang yang justru mengabdikan hidupnya untuk memikirkan dan memenuhi kebutuhan orang lain.
Mereka lah sosok-sosok langka di era serba menuntut keuntungan sekarang ini.
Maka malam ini kami hadirkan para figur yang berani mendermakan hidupnya di tengah keterbatasan ekonomi mereka.
Bersama saya Alvito Dinova Ginting, Anda menyaksikan AFD Now.
Makna dari jiwa sosial adalah sikap yang menggambarkan kepedulian untuk melakukan sesuatu kepentingan kemanusiaan dan sosial kemasyarakatan.
Jiwa sosial berbanding terbalik dengan jiwa sosialita karena mengedepankan manfaat dibanding mudarat.
Kegiatan sosial juga banyak bentuknya.
Contoh yang paling mudah dijumpai tidak jauh dari kegiatan sumbang menyumbang.
Bagi saya ini menarik.
Asal Anda tahu saja, sumbang menyumbang macam-macam jenisnya.
Contohnya, sumbangan untuk pasangan calon yang ingin maju dalam pilkada sebagai modal untuk kampanye.
Untuk model yang satu ini harus ada aturannya.
Apa saja, Pak?
Penyumbang juga harus menyebutkan identitasnya.
Jumlahnya berapa, ada batasannya.
Kalau perorangan jumlahnya maksimal 75 juta.
Kalau kemudian korporasi atau perusahaan itu maksimal 750 juta.
Mereka harus menyebutkan.
Sumbernya dari mana, identitasnya siapa.
Para penyumbang nggak boleh menyebut yang tidak jelas.
Misalnya seperti dulu ada hamba Allah gitu ya.
Penyumbang sekian ratus juta nggak boleh.
Perlu diingat, hamba Allah tidak diperbolehkan.
Seperti yang saya katakan tadi.
Sumbangan banyak macamnya.
Salah satunya sumbangan dari Wakil Gubernur DKI Jakarta terpilih Sandiaga Uno.
Saat kampanye dulu ia sempat menyumbang.
Apa? Lagu dangdut.
Penyuka lagu rock dan juga pop.
Bak trio ambisi Sandi.
Dan dua orang lainnya yang saya tidak tahu siapa mereka.
Menyanyikan kopi dangdut.
Kedatangan Sandi bagian dari kampanye yang bertepatan dengan
Resepsi pernikahan warga di Kembangan, Jakarta Barat.
Saat bernyanyi, Sandi juga sempat lupa liriknya.
Belum diketahui pasti apakah Sandi juga lupa memberikan amplop.
Untuk kedua mempelai atau tidak.
Kalau tidak ya kita maklum saja.
Tapi kayaknya sih nggak lupa ya.
Menyumbang lagu lumrah dilakukan dalam acara.
Pesta pernikahan dan sejenisnya.
Dengan menyumbang lagu berarti kita mendermakan suguhan hiburan.
Yang berikutnya juga sumbangan.
Yang menyuguhkan hiburan, yaitu.
Oh.
Ini dia singa yang disumbang oleh Taman Safari Indonesia.
Untuk kebun binatang Taman Rimba Jambi.
Dua ekor singa jantan berusia 9 tahun yang lucu-lucu.
Namun ganas pindah ke Jambi setelah menghabiskan waktu di perjalanan selama sehari semalam.
Rupanya kebun binatang Taman Rimba membalas dengan menyumbang sepasang bangau tongtong.
Burung cangak merah dan kancil ke Taman Safari Indonesia.
Dan begitulah saling sumbang ini akhirnya berubah menjadi ajang barter.
Yang berikutnya lain lagi.
Sejumlah warga yang menjadi relawan Pekan Olahraga Nasional ke-19.
Meminta sumbangan kepada atlet dan ofisial yang sedang berlomba.
Ini dia pemandangan di ajang PON ke-19.
Di Batu 2.
Gunung Lingga, Sumedang, Jawa Barat.
Warga yang mengaku relawan berkeliling meminta sumbangan pada para atlet dan ofisial atlet Gantole.
Relawan lokal ini merasa kecewa dan menganggap panitia PON tidak mengapresiasi mereka.
Namanya juga relawan.
Berarti harus rela tanpa mengharap balasan.
Kan harusnya begitu Pak ya.
Tapi itu masih lebih baik ketimbang menyunat bantuan korban bencana.
Di Sidoarjo, Jawa Timur.
Pemerintah menjanjikan bantuan untuk perbaikan.
Perbaikan rumah akibat bencana puting beliung pada Februari lalu.
Contohnya Pak Muali ini.
Rumahnya rusak berat dan harus mendapat bantuan 15 juta.
Setelah verifikasi pemerintah cuma dinilai rusak sedang dan mendapat bantuan 8 juta.
Ya sudah, ia pasrah menerima.
Anda tahu berapa yang ia terima?
Kita tanyakan, berapa Pak?
Baru saya menerima uang hari Sabtu.
Sudah.
Bicara lagi tidak ada, Mas.
Dari tayangan yang kita saksikan tadi.
Masih banyak persoalan yang muncul dalam urusan sosial.
Di balik itu ternyata masih ada orang yang dengan hatinya.
Menunjukkan kepedulian untuk membantu sesama tanpa mengharap balas.
Mulai dari sekolah gratis hingga merawat orang terlantar dan memiliki gangguan jiwa.
Tak hanya suka dan duka.
Banyak kisah lucu yang menarik dalam keseharian mereka.
kami akan menunjukkan kepadanya
Segera kembali dengan wawancaranya.
Nggak ada orang cita-citanya dari kecil untuk mengurusin orang gila.
Yang telantar-telantar itu nggak ada.
Gitu. Suara orang mengaji.
Mengisi siang yang mendung.
Hari itu.
Di surau sederhana.
Belasan orang duduk merapal doa dan surat-surat pendek.
Ada pula yang membuang jauh pandangannya.
Inilah pemandangan yang lazim ditemui.
Di Yayasan Al-Fajar Berseri.
Yang terpencil di salah satu sudut Kampung Pulo.
Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi.
Mereka adalah penderita gangguan jiwa.
Yang dirawat oleh Marsan.
Nah, di situ kebetulan pas saya lagi lewat.
Di sekitar perumahan.
Itu ada tempat pembuangan sampah di situ.
Kebetulan orang tersebut ini.
Yang digerumuni lalat gitu.
Itu kalau saya lihat.
Makanan yang sudah tidak layak.
Dimakan oleh manusia.
Panggilan jiwa dan komitmen Marsan.
Merawat orang dengan gangguan jiwa atau ODGJ.
Sempat ditentang keluarga.
Dan lingkungan sekitarnya.
Namun ia tak goyah. Kamu hamil udah berapa bulan?
Sedikit demi sedikit.
Ia menyisihkan penghasilannya sebagai kusir andong.
Dan membeli tanah ini.
Untuk menampung mereka yang terlantar.
Di situ saya bikin tambah cinta.
Melihat orang-orang seperti itu.
Jadi saya ibah gitu.
Nah, dari tahun 9 terus berangsur-angsur.
Sampai tahun 2005 singkatnya.
Tahun 2005 saya bikin panti.
Ini pantinya Mas ini.
Ini pertama ini tahun 2005 ini.
Ini kayu kayu bekas semua.
Yang mungkin tujuannya buat kayu bakar.
Saya bangun barak.
Tapi ini dulu tanah dari mana, Pak?
Kalau saya ngelihat Bapak backgroundnya adalah kusir nih.
Itu tanah dapat dari mana?
Itu kan Mbak dari tahun 92.
tahun sembilan puluh dua saya berangkat

2005. Artinya saya udah punya bekal.
Bekal usaha saya sambil saya merawat orang seperti ini.
Nah, kebetulan nih.
Nah, kebetulan ini sangat murah sekali.
Bahkan juga saya belinya ini nggak kontan gitu.
Kini lebih dari 200 ODGJ yang ia rawat.
Banyak di antara mereka yang terlantar.
Atau bahkan tak lagi diterima keluarganya.
Dengan segala keterbatasan.
Marsan berusaha memberikan pembinaan fisik dan mental kepada mereka.
Marsan kini dibantu 17 perawat dan pengasuh.
Beberapa di antaranya adalah mantan penderita gangguan jiwa.
Sondang salah satunya.
Ibu tiga anak ini bertugas sebagai juru masak di panti.
Ia merasa beruntung dan jauh lebih bahagia tinggal di sini.
Di sini lebih bahagia dibanding di luar gitu.
Masih banyak yang lebih.
Kurang perhatian gitu saya.
Jadinya saya lebih baik mendekatkan diri ke mereka.
Karena mereka juga seperti mungkin sebagian seperti saya gitu.
Tidak diterima sama keluarga, sama warga yang lain.
Banyak orang pintar dan mampu di dunia ini.
Namun yang memilih mengabdikan diri layaknya Marsan jelas tidaklah banyak.
Bagi Marsan, hidup bukan sekedar materi.
Melihat warga binaannya bisa kembali hidup mandiri adalah kebahagiaan tak terperi.
Segera kita berbincang dengan Pak Marsan yang sudah hadir di studio CNN Indonesia.
Pak Marsan, terima kasih sudah bersama kami.
Pak Marsan ini dulu bekas kusir delman, benar ya?
Tahun berapa itu?
Gimana ceritanya kemudian ada.
Apa ya, ada prakarsa Pak Marsan kemudian mendirikan yayasan yang Bapak dirikan.
Ini kan yayasan yang bukan hal yang biasa ya.
Mengurusi orang yang sakit jiwa.
Ya memang sebetulnya nggak ada niat, nggak ada cita-cita gitu.
Karena nggak ada orang yang cita-citanya dari kecil untuk mengurusin orang gila yang telantar-telantar itu nggak ada gitu.
Cuma pada waktu itu kan saya kan kusir delman, narik anak-anak kalau sore tuh jam 5.
Apa, dari jam 3 sampai jam 5.
Nah, kebetulan di situ tempat pembuangan sampah di perumahan itu.
Itu pas saya keliling narik anak-anak tuh pakai delman.
Itu ada orang kena gangguan jiwa yang rambutnya sudah gimbal.
Tidak pakai baju, pakainya juga celananya udah nggak kelihatan warnanya.
Nah, itu makan di kantong plastik sambil jongkok gitu.
Itu digerumutin lalat.
Di situ saya melirik.
menurut saya itu sudah tidak layak lagi
menurut saya itu sudah tidak layak lagi
menurut saya itu sudah tidak layak lagi
Dimakan oleh manusia gitu.
Sementara lalat tuh mengerumuti sampai di bibir dia tuh digerumutin lalat juga.
Kena ada sisa-sisa makanan tuh nyangkut di bibirnya itu.
Nah, di situ saya berpikir setelah pulang narik delman tuh jam 5 sore saya pulang.
Satu malam saya nggak tidur.
Memikirkan tadi tuh.
Orang itu tadi.
Orang tadi itu.
Karena bukan mikirin masalah tadi, makannya tadi itu.
Barangkali menurut kita sebagai manusia.
Selapar-laparnya manusia normal nggak mungkin makanan yang sudah sampai digemutin lalat dimakan gitu.
Saya berpikiran terus bertentangan dengan batin saya, kalau seandainya saya bawa pulang pasti bersiko.
Resiko satu, kita kan nggak punya pengalaman.
Kedua, bagaimana nanti istri kita.
Akhirnya karena satu malam saya udah punya keputusan.
Orangnya masih di situ?
Masih di situ juga.
Makanya saya berani ngambil karena mereka situ saya lihat udah berhari.
orangnya masih disitu

Saya mau bilang, saya taikin delman, kan rambutnya gimbal tuh. Jadi orang pada ngeliatin.
Kok tukang delman?
Apa penumpangnya orang gila seperti itu gitu.
Itu sih saya nggak berpikir seperti itu.
Tapi setelah saya pulang ke rumah, istri saya kan.
Tanda tanya gitu.
Barangkali di pikiran dia.
Lah kok ini jadi orang ini dibawa pulang.
Mau taruh di mana?
Dan apa maksudnya kan begitu tentunya istri saya nih, temen dia ngomong, diam aja gitu.
Ya udah, saya turunin, sempat saya cukurin dulu rambutnya. Setelah saya cukurin bersih, botak udah tuh.
Saya mandikan gitu. Mandi pun juga dia nggak mau, susah.
Jadi saya ngompa air tuh, dulu kan pompa Dragon tuh waktu masih zaman itu.
Ya karena dia nggak mau, dia mau apa, saya tarik sumur juga nggak mau. Akhirnya saya ambil ember, saya siram aja udah.
Saya siram pakai air tuh. Dia kan agak ini tuh, agak mundur gitu ya, kayak takut-takut.
Nah, saya bayain lagi, udah sini nggak apa-apa, nggak apa-apa gitu.
Saya pegang tangannya, nah terus saya gosokin atau pakai lap.
Jadi ini kotorannya itu seperti kayak air adukan semen, kotornya kayak gitu.
Nah, dari situ terus sampai menjelang maghrib udah saya kasih makan dah tuh.
Saya kasih makan ceritanya udah mandi bersih, kasih makan baju.
Nah, pada waktu itu baju nggak mau dipakai, cuma celananya aja.
Karena dia mungkin terbiasa nggak pakai baju, akhirnya pakai celana, saya suruh makan tuh.
Kasih makan. Ya mungkin walaupun mungkin makan seadanya.
Mungkin makanan kan mungkin menurutnya lebih enak dibandingkan tadi yang dapat dari tempat sampah itu.
Itu makan terus, begini terus, nggak berhenti-berhenti.
Nah, setelah makan kenyang, selesai sudah menjelang maghrib.
Nah kan kebetulan tempat kandang kuda saya kan itu di atas ada tempat lagi tuh.
Semacam loteng kalau bahasa orang Bekasi mah gitu.
Udah kamu naik ke sana tidur sana ya gitu.
Nah, akhirnya dia mau udah tuh naik ke atas.
Takut nanti dia saya pergi dia turun, dia ngeluyur ke tempat warga kan saya juga takut disalahkan juga gitu.
Akhirnya saya lihat dia ada di atas gitu.
Nah, saya setelah itu lama juga Isya, saya pergi lagi dah tuh sembahyang Isya.
Habis Isya kira-kira berapa menit, saya datang lagi ke tempat.
Nah, saya ini ragu-ragu nih, kalau saya tinggal malam takut dia pergi, saya tungguin.
Saya juga di situ cuma duduk aja nungguin dia gitu.
Akhirnya ya udah.
Jadi tuh satu malam saya hampir nggak tidur.
Nungguin mereka di atas.
Mereka pun juga memang nggak tidur juga gitu.
Ya, setelah itu terus.
Saya kan biasa memang nyari empan buat empan kuda tuh nyari rumput gitu.
Nah, mau saya bawa ke sawah, ada tuh pinggir sawah.
Nah, dia jalan belakangan, saya duluan, ayo kamu ikut saya.
Dia sih nggak mau ngomong, diem aja gitu.
Nah pas jalan, saya kan nggak khawatir juga. Saya bawa arit sebelah nih, arit gitu, buat cari rumput gitu.
Kita lihat lagi, takut nanti dia nubruk kita.
Kita kan nggak punya pengalaman orang seperti itu.
Nah, sekarang saya mau tanya aja, waktu diajak akhirnya dicukurin rambutnya.
Akhirnya kemudian dimandikan, kemudian dikasih makan.
Istri nanya nggak ini mau apa rencana?
Setelah saya kasih makan.
Baru nanya, udah bersih, udah makan tuh.
Nah, udah dah, nggak usah cerita dulu ya.
Kalau saya tinggal cerita kan tentu kan dia ini nggak keurus nanti takut nanti pergi gitu.
Kak Marsan udah punya anak waktu itu?
Udah punya kecil masih udah dua.
Anak saya masih kecil-kecil, baru umur ada yang umur 2 tahun, ada yang umur setahun gitu.
Maksudnya membahayakan apanya gitu.
Sementara kan anak-anak sini takut nanti ada anak-anak pada main apa gitu.
Selagi dia belum melukain kita jangan berprinsip seperti itu.
Nah, orang ini orang yang pertama Bapak rawat sampai sekarang masih ada?
Udah nggak ada.
Udah nggak ada.
Dari tahun 92 itu cuma hanya 3 bulan di tempat saya.
Bulan, dia bisa kembali pulang ke keluarganya.
Sekarang apa kerjanya?
Sekarang kan dari tahun 92 kan udah katanya udah nggak ada tuh.
Dia kan ngakuin dari Kerawang tuh.
Rud, memang kamu tinggalnya di mana?
Nah, kamu dari Kerawang ke sini tuh jalan kaki apa naik mobil, saya bilang gitu.
Jalan kaki, Pak, gitu.
Nggak tahu Pak, saya nggak lupa dan nggak ingat gitu.
yang bapak tau sekarang dia di kerawang sudah kembali ke keluarganya

Di Karawang sudah kembali ke keluarganya?
iya kan terus kan saya suruh bapaknya kembali ke rumah dia kan
Kan tadi naik mobil apa jalan kaki.
Nah, sekarang kamu kira-kira ongkos ke sana berapa untuk pulang ke rumah gitu.
Saya nggak tahu, Pak, gitu, karena saya jalan kaki.
Pada waktu itu saya kasih uang 7.000.
Nanti kalau kamu punya keluarga nih, kamu bilang kan masih ada nih bapak dan ibunya.
Nah, saya kasih alamat jelas semua.
Dapat 3 hari.
Ceritanya dia pulang dah tuh ke rumah.
Pulang dapat 3 hari.
Dia datang ketemu saya sama bapak dan ibunya.
Datang ke rumah.
Ke tempat saya, ya ke rumah.
Nah, dia nunjuk, si Rudi ini nunjuk saya.
Bu, ini bapak ini yang ngurusin saya selama 3 bulan gitu.
Wis, saya bilang jangan Bu, jangan, ada apa ini Bu gitu.
Pak, Bapak tahu nggak? Saya Pak rasa bahagianya, ini anak saya udah saya sedekahkan, saya tahlilkan.
Saya anggap sudah meninggal.
Lah kok kenapa Bu? Emang udah lama perginya?
Ini Pak perginya udah hampir lebih dari
5 tahun.
Di situ saya merasa punya kebahagiaan batin gitu.
Artinya saya bisa menolong orang, bisa kembali kepada keluarganya.
Yang dianggap keluarga itu udah meninggal gitu.
Nah, dari situlah tahun 92 terus berangsur-angsur.
Dari si Rudi pulang nih kita masih tetap bikin tambah semangat saya.
Waktu Rudy sendiri itu belum ada tambahan?
Dia baru sendiri.
Jadi itu sebenarnya bukan inisiatif Bapak kemudian ngumpulin orang sakit jiwa.
Jadi hanya karena satu orang ini saja kemudian.
Tadi ibah makan itu tadi.
Gimana kemudian Rudy bisa berkomunikasi? Kan orang nggak waras kan biasanya kan susah diajak komunikasi kan.
Kalau dikomunikasikan pun mungkin ngelantur ke mana mana gitu.
Mulai dari mana kemudian Bapak bisa komunikasi sama?
Pertama saya pendekatan terus dengan mereka.
Penekan selalu saya libatkan untuk aktivitas saya dengan dia gitu.
Walaupun dia mungkin nggak bisa membantu secara maksimal gitu ya.
Jadi apa aja saya bikin akrab gitu.
Kan pada waktu itu kan memang kita kan belum kenal namanya.
Karena sementara dia kalau ditanya tuh dia nggak ngomong, diem aja.
Kayak orang bisu gitu, nggak pernah dia menjawab gitu.
Udah saya waktu itu namanya si Boy.
Ya saya pikir udah dah, sekalian manggil nama dia aja dah.
Dia sih nggak nyamperin, orang mungkin bukan nama dia barangkali.
Ini tolong ambilin air ya.
Ini kan pada waktu itu kan Combat Dragon tuh.
Apa tangan dia saya tempelin ke batang kompak tuh.
Maksudnya biar dia diajarin.
Begitu saya tempelin dia diam aja.
Saya berhenti, dia berhenti lagi.
Nah udah dah situ terus.
Saya labelkan dia.
Saya suruh ngambil air buat umpan kuda.
Terus selama 3 bulan saya pendekatan dengan mereka.
Lama-lama dia mungkin kena saya ini mungkin ada perhatian dengan dia.
Ada perhatian kasih sayang.
Ada merasa dia juga merasa nyaman dan aman.
Di situ timbullah dia rasa keinginan.
Pak, minta Pak kuenya Pak gitu.
Itu baru pertama kali.
baru pertama kali
Setelah berapa bulan? Sebulan.
Sebulan tuh baru kali itu.
Keduanya karena dia udah mulai bisa berbicara gitu ya.
Kamu sebetulnya namanya siapa sih?
Dia senyum-senyum aja, nggak ngomong juga gitu.
Saya tebak-tebak kamu siapa namanya gitu.
Pakinannya.
Berulang-ulang kali disebut namanya Rudi.
Kata Rudi, Pak.
Kirain ngaco gitu ya.
berulang ulang kan namanya si rudi
Berarti menurut saya ini benar.
Jadi saya bikin akrab dengan dia.
Buat anak kuda tuh.
Untuk aktivitas segala macam. Di situ dia mulai merasa berani.
Nah, sampai ke 3 bulan.
Tadi dia bisa berbicara dengan lancar gitu.
Pak, Bapak ini kan kalau dikatakan tadinya.
Apa namanya, kusir delman.
Jadi dari sisi ekonomi juga nggak berlimpah, nggak berlebih gitu.
Waduh, jangankan berlebih.
Saya kan nggak narik satu hari aja saya udah bingung.
Nah, tapi kemudian Bapak punya inisiatif untuk menyelamatkan orang-orang tuh.
Itu nggak kepikiran biayanya dari mana, kemudian gimana nerusinnya gitu.
Kusir Delman. Jadi.
Dari sisi ekonomi.
Juga nggak berlimpah, nggak berlebih.
Waduh, jangankan berlebih.
Saya kan nggak narik satu hari aja.
Saya udah bingung. Nah, tapi kemudian.
Bapak punya inisiatif.
Untuk menyelamatkan orang-orang tuh.
Itu nggak kepikiran biayanya.
Dari mana, kemudian gimana.
Jadi yang tadi saya lihat.
Motivasi yang tadi itu, yang makan tadi itu.
padahal saya masalah ekonomi saya kan orang yang sangat
Sekarang makan sekarang habis.
Tapi dengan adanya hati kita yang bergebu-gebu.
Untuk niat menolong itu jadi.
Terlintas, nggak terpikir. Betul memang.
Suami apa istri saya gitu ya.
Secara hati nurani mungkin nanti.
Mau diempanin apa orang?
Belum nanti resikonya seperti apa keamanan di situ.
Nah, dengan saya.
Setiap saat selalu memberikan motivasi pada istri.
Lama-lama istri hatinya luntur.
Merasa ibah gitu.
Nah, mulai dari situ, dari tahun 92.
92 sampai ke tahun 2005.
dua ribu lima saya udah punya rencana
Karena setiap ada orang.
Berkeliaran, orang panggil saya.
Jadi Bapak
Minta diambil, saya ambil.
Waktu itu belum ada donatur.
Belum ada, jangan donatur istilahnya.
Namanya kita di daerah terpencil.
Mana ada orang nyumbang.
Untuk orang gila nggak ada, kebanyakan anak yatim.
Orang gila jangankan untuk disumbang.
Segala macam gitu. Orang lihatnya juga jijik gitu.
Cuma saya berpikir.
Setiap manusia lahir ke dunia pasti.
Dia udah dijatah rezekinya kan gitu.
Itu. Dan kedua.
Ya, saya memang.
Tadi motivasinya tadi dari.
Tadi tuh ibunya si Rudi, bapaknya si Rudi.
Yang orang ditahlilkan, disedekahkan.
Membuat saya semangat.
Orang yang seperti Rudy itu banyak, Pak, ceritanya?
Bagaimana Bapak rawat kemudian kembali.
Banyak lagi. Dari tahun.
Tahun 2000.
dua ribu lima dulu kan kita belum sistem
Kayak panti atau resmi kayak yayasan gitu ya.
Kita terima, ntar pulang pulang aja gitu.
Makanya saya memberanikan diri.
Semakin bertambah tahun popularitas.
Orang-orang kena gangguan jiwa semakin berkeliaran.
Sampai ada yang nganterin, hamilnya udah.
Udah tua, dapat 3 hari lahir.
Dan itu nggak waras?
Nggak waras. Saya kan belum punya pengalaman untuk menanganin orang lahir gitu ya.
Bantu untuk persalinan di tempat saya gitu.
Yaudah Pak, saya minta alamatnya, saya catat alamat sama dia.
Datang dah tuh.
Begitu datang si pasien saya ini mau lahir.
Ditanya sama bidan.
Ibu kalau mau lahir sini saya periksa dulu.
Si pasien ini marah.
Ini, Bu, orang kena gangguan jiwa.
Wah, saya nggak berani deh Pak, saya nggak bisa.
Akhirnya balik pulang tuh.
Nah, tinggal saya nih bagaimana caranya nih.
Sementara dia udah gelisah tuh, udah mundar mandir ke kamar mandi.
Nah, kata orang perempuan.
kata istri saya kalau udah sering ke kamar mandi
Dia pasti melahir. Kenapa?
Karena itu di bawaannya pengen kencing, membuang air gitu.
Jadi saya minta bantuan tuh.
Suruh pegangin dah tuh.
Pegangin Pasien juga. Pasien juga.
Yang belum waras.
Ya pokoknya baru setengah waras lah gitu.
Akhirnya pegang kakinya kiri kanan.
Sini satu, sini satu.
Nah, sini satu lagi tangannya nih, biar terbain dah tuh.
Begitu kita rebahin, jadi bukan malah lahir, malah tidur.
Saya panggil tuh ibu-ibu tuh yang bisa ngelahirin tuh, yang udah biasa gitu.
Coba Bu lihat.
Ini katanya Pak udah menonton Pak gitu.
Ini kok orang katanya tidur katanya gitu.
Itu dari jam 1 apa dari jam pagi sampai jam 1.
Saya kasih air putih, saya minumin.
Dia kan melek tuh pas minum-minum air putih, matanya gitu langsung terbuka gitu.
Nah, ini kok nggak ada reaksi untuk dia mau mengeluarkan bayi.
Saya pijit kakinya tuh.
Saya pijit kaki dia kan teriak-teriakan tuh, melintir-lintir.
Ini yang megangin udah kewalahan.
Dan akhirnya itu kesimpulannya melahirkan lahir bapak bapak yang bantu.
Karena bidan nggak.
Bidan nggak mau, kita mau ke mana lagi?
Pak, Ibu sempat.
Walaupun tidak menunjukkan protes yang keras gitu ya, sempat bertanya-tanya ini gimana.
Bapak kan tinggal di pemukiman ya.
Bagaimana tanggapan warga waktu itu?
Ya pada dasarnya warga pasti merasa agak nggak nyaman.
Ya, bukan ada lagi.
Bahkan rumah saya kan dekat jalanan tuh.
Jalan kecil gitu.
Itu setiap lewat depan rumah selalu tekap hidung.
Ya mereka kan kadang-kadang kencingnya sembarangan.
buang air sembarangan
Saya kan jadi satu dengan mereka tidur tempatnya.
Kalau mungkin kalau saya marahin dia, kenapa kamu lewat sini?
Berarti kita kan salah juga.
Ya udah biarin.
Yang penting apa yang saya lakukan ini adalah memang benar-benar niat di hati kita gitu.
Kalau Rudy saya lihat nggak terlalu berat ya apa namanya penanganannya.
Ada nggak yang paling sulit yang menurut Bapak itu yang paling luar biasa ditangani?
Kalau saya nanganin pasien disabilitas mental itu bukannya ngamuk-ngamuk yang sulit.
Yang sulit itu yang matung, yang diem.
Makan disuapin, mandi dimandiin, pakai baju dipakein.
Bahkan kalau kita ajak berolahraga pun, kalau kita nggak gotong berdua nih, dia udah nggak mau.
Satu hari duduk di situ kalau kita nggak pindahkan.
Itu orang sakit jiwa yang berat adalah itu.
Saya mau kalau ngamuk-ngamuk sama saya nggak lama.
Yang ngamuk marah-marah gitu, teriak-teriak gitu ya, sampai rusak-rusak Ada
Pemasungan ada di rantai.
Jadi kan begini, saya itu kan nggak punya obat penenang.
Kan ada pernah tuh bekas mantan-mantan rumah sakit gitu ya.
Pak, saya kalau di sana tuh diikat.
Tangan saya duduk di tempat tidur, Pak.
Nah, ntar beberapa jam kemudian kalau masih tetap gitu disuntik lagi.
Kalau kumat disuntik.
Nah, terus saya minum obat tiap hari.
Kata dokter atau perawatnya obatnya diminum.
Jangan nggak diminum, tak kamu nggak sembuh.
Kata pasien saya ini yang masih akalnya pinter dia ya.
Dia kan sakit jiwanya, bukan ingatannya.
Saya minum obat tiap hari, kapan sembuhnya?
Katanya kan itu obat, tapi tiap hari harus minum.
Kalau memang itu obat berarti kan begitu minum udah.
Beberapa hari berhenti minum obat sembuh, berarti itu obat.
Nah, akhirnya kan nggak mau minum obat tuh.
Akhirnya tuh ngamuk-ngamuk di situ.
Nah terus kan kalau tempat saya kan cuma hanya di rantai atau kalau tangan nakal gitu ya.
Tangan sebelah di lantai tempat tidurnya tuh.
Kalau yang dia gelisah nggak bisa tidur.
Mundar mandir gitu, jalan sana jalan sini.
Itu kakinya saya rantai sebelah, sepanjang segini deh nih.
Artinya bisa leluasa. Tujuan apa?
Satu, intinya kita untuk pengamanan dirinya.
Kedua juga untuk keamanan orang lain gitu.
Nah, saya bandingkan dengan mereka.
Kamu mau minum obat apa mau dirantai?
Saya mending rantai, Pak, rantai saya alami.
Saya juga katanya bisa tidur tenang.
Kalau ada niat saya, ada keinginan yang negatif.
Misalkan rusak-rusak apa, karena saya di lantai saya nggak bisa.
Lama-lama saya timbul rasa kesadaran. Kenapa?
Karena saya nggak bisa bergerak leluasa, akhirnya saya tidur.
Dengan saya tidurnya nyenyak dan nyaman, pulihlah pikiran saya.
Jadi nggak ada terapi yang Bapak.
Ada. Sekarang-karang ini ada.
Kalau dulu enggak.
Belum, dulu belum.
Kita belum bisa mendeteksi orang sakit jiwa itu seperti apa sih penanganannya.
Cuman cukup kita ya tadi beraktivitas aja.
Nah, mulai kemarin saya pelajari dah tuh.
Karena yang penyakit itu saya lihat beda-beda, nggak sama.
Pak, ini kan sekarang sudah banyak pasien Bapak dan ini akan bertambah terus barangkali?
Rencana Bapak ke depan apa? Apa yang menjadi target Bapak ke depan?
Saya ke depan memang terutama menyelamati orang-orang yang
Jiwanya itu atau dirinya itu udah dikucilkan.
Di masyarakat maupun di keluarga.
Karena yang saya dapat ini bahkan juga ada yang dipasung oleh keluarganya.
Setelah saya ambil ke lokasi, saya tanya kenapa bisa ini terjadinya apa memang gitu.
Satu, dia sangat bikin resah lingkungan.
Kedua, untuk berobat dia nggak mampu.
Ketiga, sulit untuk dibawa.
Ini faktor tiga ini yang membuat masyarakat memvonis udah pasung.
Nah, saya ke depan.
Orang-orang kena gangguan jiwa atau disabilitas mental.
Itu sebagaimana layaknya diperlakukan sebagaimana sakit orang normal.
Satu, cara perawatannya diperlakukan dengan baik.
Makanya tempat saya itu ada yang saya nikahin setelah sehat.
Ada yang jadi karyawan tempat saya, ada yang kerja di situ.
Orang yang bantu saya itu sebagian besarnya dari mantan pasien.
Ada yang bagiannya belanja.
Ada yang bagian kebersihan.
Saya buktikan di masyarakat bahwa orang disabilitas masih bisa disembuhkan, tergantung kita.
Satu tadi, sabar, tulus, ikhlas.
Di antara tiga ini kita sering berpelukan nih.
Kalau di antara tiga ini kita nggak bawa nih, cuma hanya dua, nggak bisa juga.
Itu orang sakit jiwa.
Sampai sekarang pendanaan bagaimana, Pak?
Nah, justru sekarang ini kan tukang masak kan selalu laporan tuh.
Pak, ini setiap hari untuk pasien sebanyak 220 orang itu per hari 2 karung, Pak, gitu.
Sehari makan 3 kali.
Sementara tengok ke belakang tuh di dapur beras tinggalan setengah karung.
Ngutang jangan tempat lain nggak dapat.
Tempat langganan aja gitu.
Saya suruh ngutang dah tuh.
Bagian belanja dah tuh.
Ngutang beras 2 karung dah tuh.
Padahal sore juga saya nggak tahu duit dari mana, belum jelas duit dari mana-mananya.
Ya waktunya sih ada aja.
Di situ kita menambah yakin gitu.
jadi keyakinan kita tadi itu
Pemerintah ada bantuan?
Saya dari pemerintah itu dapat bantuannya itu setahun sekali.
Untuk setahun sekali, tapi kita gunain cuma hanya habis 2 bulan buat makan dia.
Kesanain udah kita ekstra sendiri dah.
Kayak kemarin kan tuh ada masyarakat.
Nganterin ke tempat kita.
Hamil 3 bulan sampai hamil 9 bulan.
Kemarin lahir tuh.
Kemarin pun juga saya nanganin juga lahir.
Karena nggak bidan tetap nggak mau juga.
Biden bukan berarti sekarang ini nggak mau.
Yang jelas bidan bersikonya takutnya dia bermasalah.
Dia tangani secara manual, secara alami dia nggak mampu.
Kalau dikira takut nanti jahitan belum selesai, belum bagus, dikorek-korek.
Nah itu menurut bidan.
Alasannya gitu.
Yang penting saya sesuai dengan pengalaman saya yang udah sampai 4 orang yang saya tanganin untuk lahir di rumah.
Empat orang, yang satu ini di kamar mandi nggak ketahuan.
Ibunya posisinya lagi keadaan kondisinya Jongkok. Jongkok.
Kalau saya nggak bubur lihat itu bayinya tertarik-tarik sama ibunya.
Dari rahim ibunya. Tali pusarnya belum.
Ditarik-tarik karena dia mau nindak berjalan.
Nah, jadi empat orang ini ya tadi pengalaman saya kan dari situ gitu.
Bapak akan terus menjalankan niat Bapak ini?
Kalau misalnya Bapak ketemu orang nggak waras itu langsung dibawa pulang sekarang atau gimana biasanya?
Ini yang dapat di rel kereta api, rambutnya seperti kayak Tarzan, gimbal.
Ini yang dikirim oleh polisi.

Jadi saya itu ada dokumentasi.
Nya.
Saya tunjukkan inilah orang yang paling parah, ternyata inilah orang yang bisa berguna.
Pak, Bapak, ini inisiatif Bapak sendiri.
Bapak terpanggil karena perasaan kemanusiaan.
Tapi kemudian Bapak nggak dapat apa-apa tuh dari situ.
Nggak bisa, nggak lebih kaya raya juga dan kemudian sejahtera nanganin orang.
Kalau rumah sakit kan datang pasien, pasien.
Pasien bayar dan ada kelebihan lah keuntungan yang diterima.
Rumah sakit.
Ya, saya berpikirnya begini.
Pada waktu saya kusir delman, saya lebih menderita dibandingkan sekarang.
Sekarang saya walaupun pasien saya banyak, artinya ya saya nggak bingung mikirin beras.
Walaupun tuh orang banyak kalau makan nih, waduh.
Seperti kayak orang kita keluar dari ini.
Gerubul gitu kalau makan.
Per hari dua karung beras.
Tapi saya punya keyakinan pasti salah satu nih ada orang sakit jiwa atau pasien saya itu ada yang dimuliakan oleh Allah gitu.
Orang tiba-tiba, Pak, saya dengar ada panti Bapak seperti ini, datang ke tempat kita, bawa uang ukuran beras 2 karung atau 3 karung.
Itu kan rezeki orang yang dimuliakan gitu.
Jadi sekarang saya tambah yakin gitu.
Rezeki datang dari Allah.
Nah, jadi menurut saya sekarang lebih bahagia dibandingkan kemarin tuh waktu narik Delman tuh ya.
Bandingkan dengan sekarang ngurusin orang tuh 200 lebih.
Di situ saya merasa kebahagiaannya, artinya saya sekarang ini lebih ekonomi saya lebih jaya, walaupun mungkin saya makan bareng dengan mereka.
Itu di situ perbandingannya gitu.
Nggak kepikiran gini, kalau misalnya saya nanganin ini, kan saya sebenarnya bisa lebih sejahtera ya, artinya dengan nggak kepikiran kayak gitu.
Enggak, saya semua apa yang saya lakukan.
Nanti mereka nih saya mau dibawa ke mana?
Jadi saya kembali kepada mereka.
Bukan nama mereka yang saya bawa.
Bawalah saya ke mana nih?
Kalau kamu makan sejahtera, mungkin saya sejahtera.
Kalau kamu kagak ya saya kagak juga.
Jadi saya nggak mikir nanti, wah ntar cita-cita saya nih ngurusin orang gila nih, punya harta yang melimpah.
Itu udah nggak kepikir.
Apalagi orang yang lihat tadi di jalanan, mana ada duitnya.
Termasuk yang ada keluarganya.
Tolong bantuin saya buat makan dia.
Berapa ibu mampunya kira-kira buat makan di sehari 3 kali? Oh, jadi Bapak
Nggak nentuin sekian sebulan gitu, enggak?
Nah, kira-kira ibu berapa ada buat makan anak ibu sehari 3 kali?
Kalau makan Bu, kita beli nasi uduk nih ya. Kalau saya lihat kalau pagi-pagi saya beli nih.
Itu satu bungkus itu 5.000.
Launya orek tempe sama bihun tuh, itu 5.000.
Nah, kalau tiga kali kita makan nasi uduk berarti kan 15 ribu.
Nah, kalau sebulan berapa? 4,5.
Itu aja Pak, kadang-kadang dia nawar lagi.
Karena ibu, saya tanya ibu sekarang profesinya apa?
Bagaimana kita bisa menyebut untuk memberikan apa, untuk meminta. Lebih.
Terserah ibu dah, Bu.
Ibu punya rezeki, ibu kasih.
Enggak pun juga.
Ya, karena kenyataan seperti itu, kenyataannya.
Apalagi yang nitip sampai bertahun-tahun, sampai meninggal.
Ada nggak cerita yang paling mengharukan dari pasien Bapak yang sembuh?
Dia sakit begitu parah.
Katanya udah nggak bisa sembuh ini mah gitu.
Begitu dia sembuh, kita nikahin, punya anak.
Anak ke sekolah.
Dia berhidup berumah tangga dengan rukun.
Itu kebahagiaannya itu.
Jadi bukan harus kita dikasih imbalan nih, Pak.
Itu bukan jadi motivasi atau bukan jadi harapan saya.
Mereka kembali kepada masyarakat.
Diterima oleh masyarakat.
Dia sebagaimana manusia yang seutuhnya.
Itu sangat luar biasa bagi saya.
Bukan saya tadi orang yang banyak uang.
Saya cita-cita membuat panti ini nanti juga hasilnya besar.
Karena kita awal mulanya tadi.
Panggilan hati yang begitu besar gitu.
Awalnya tadi itu yang melihat makan di kantong plastik yang digerumutin lalat itu.
Terima kasih sekali lagi Pak Marsan atas kedatangannya di CNN Indonesia.
Kita belajar banyak.
Dan belajar satu kata yang penting sekali menjadi catatan.
Keikhlasan dari seorang yang tidak mengharapkan apa-apa untuk membantu orang lain.
Terima kasih, Pak.
Kata istri itu, biarin kita nggak punya apa-apa.
Kita mempunyai tenaga nih.
Jadi tenaga kita manfaatin untuk orang-orang gitu, barangkali ada manfaatnya. Ternyata alhamdulillah.
Banyak orang yang mampu menjadi sosok inspiratif yang rela mendermakan hidupnya di tengah.
Yang mendirikan dan mengelola sekolah gratis bagi anak-anak tak mampu di kawasan Rancaekek, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Undang Suryaman atau yang akrab dipanggil Bang Jack.
Namun sebelum kita mendengar lebih jauh cerita Bang Jack ini dalam mengurusi sekolah gratisnya.
Saya akan ajak Anda terlebih dahulu untuk melihat cuplikan berikut ini.
Undang Suryaman dikenal sebagai juru parkir di kawasan Fakultas Ilmu Komunikasi Universitas Padjadjaran Sumedang, Jawa Barat.
Belasan tahun sudah ia menggantungkan penghasilannya dari profesi ini.
Meski menjadi juru parkir, Undang membangun sekolah taman kanak-kanak dan taman pendidikan Al-Quran bagi anak-anak kurang mampu di lingkungan rumahnya.
Kenapa saya mendirikan ini? Karena teringat waktu dulu gitu.
Jadi istilahnya anak-anak sekarang tuh jangan seperti saya.
Ya, putus sekolah, apalagi di zaman sekarang, udah zamannya udah maju, masa sih masih banyak orang yang tidak bersekolah.
Sementara saya kan harus bertanggung jawab ini gimana anak-anak belajar.
Karena saya yakin ini dari anak-anak sekian ini kemungkinan nantinya pasti adalah orang yang nanti jadi suatu pemimpin bangsa kita juga.
Selama 3 tahun sejak tahun 2012, ia dan istri mengajar anak-anak sambil menumpang di masjid.
Hingga pindah ke rumah keluarganya di Rancaekek, Bandung.
Penghasilannya sebagai juru parkir ia habiskan untuk membeli kursi, meja, buku, dan fasilitas lain untuk muridnya.
Pernah saya dikontrakin sempat 1 tahun sama temen.
Dikontrakin, nah setelah itu habis kontrakan.
Dan saya juga mungkin terlalu enak juga dikontrakan ya.
Akhirnya serasa di masjid aja.
Dikirain tuh saya gratis gitu di situ.
Ya akhirnya saya ditagih sama orang yang punya tempat.
Akhirnya kita nggak bisa untuk bayar.
Akhirnya resign dulu saya satu minggu.
Anak-anak ya banyak juga yang menanyakan dari segi orang tuanya.
Padahal saya lagi muter-muter nih.
Gimana nih saya untuk mencari nanti anak-anak belajar.
Akhirnya saya sama mertua alhamdulillah diizinin untuk nempatin rumahnya.
Di sini juga dulunya memang tempat-tempat tidur semua, Kang.
Jadi ya terpaksa diacak-acak karena mereka kasihan juga nanti belajarnya gimana kan.
Meski dengan fasilitas sederhana,
Kini TK Nafilatul Husna dan TPA Roudhotul Jannah.
Bisa memiliki 180 siswa-siswi TK dan TPA dan 4 orang pengajar.
Setiap siswa membayar iuran sekolah sebesar Rp25.000 per bulan.
Kegiatan belajar TK dimulai pukul 8 pagi hingga 11 siang.
Dilanjutkan dengan TPA di sore harinya.
Karena ada banyak teman yang mewarnai.
Cara mengajarnya itu yang bikin saya tertarik.
Anaknya bisa mengikuti.
Dalam waktu dekat ini,
Murid-murid di Sekolah Undang akan segera menempati gedung baru.
Yang saat ini masih dibangun.
Biaya pembangunan gedung tersebut berasal dari beberapa donasi masyarakat.
Dari donasi tersebut juga,
Undang kini dapat menggaji para pengajar.
Dan segera kita berbincang dengan Undang Suryaman alias Bang Jack.
Saya panggil Bang Jack aja ya.
Bagaimana kemudian awal mula dari tukang parkir kemudian jadi punya sekolah?
Kalau awal mulanya sih kemungkinan.
Saya dulu juga ingin mempunyai seperti orang lain.
Berpendidikan juga bisa melanjutkan sekolah.
Cuma karena memang orang tua tidak mempunyai biaya mungkin untuk menyekolahkan saya.
Akhirnya saya hanya berhenti di S1.
Dasar sarjana di SD ya.
Oh, jadi kelas 6 SD?
Dan itu juga istilahnya saya memaksakan diri karena saya ingin mempunyai ijazah waktu itu.
Di tahun 89 kalau nggak salah waktu itu ketika saya mendengar seorang mahasiswa ketika mereka KKN.
Waktu itu 3 bulan lamanya kalau ke kampung daerah saya itu.
Saya sangat bangga mendengarnya karena selalu diutamakan gitu ya.
Mereka itu jadi istilahnya.
Mahasiswa-mahasiswa itu memberikan ilmu ke orang-orang di daerah.
Terus saya juga bergebug.
Saya ini harus jadi seorang mahasiswa nih nanti.
Karena saya juga ingin berbagi ilmu juga untuk ya orang-orang yang memang ya sangat membutuhkan.
Ternyata kemungkinan impian dan harapan saya itu memang cuma nyampe di SD saja.
Cuma ya akhirnya saya memaksa ke orang tua pun juga tetap aja seperti itu karena memang terkendala dengan materi, mungkin biaya.
Karena kebetulan sekolah SD pun saya harus menempuh jalan kaki itu.
Terus yang ke SMP juga mungkin dua kali lipat di perjalanannya dan di situ juga harus naik kendaraan lagi.
Mungkin di situ beratnya mungkin orang tua.
Ya, akhirnya di tahun.
Saya mendirikan sekolah itu.
Kebetulan di kampung saya juga di sini di Bandung banyak juga orang yang seharusnya mereka harus belajar tapi mereka main gitu.
Dan saya tanya-tanya juga terus ke orang tuanya.
Ya, ternyata di situ juga.
Sama sih seperti saya, orang tuanya ingin menyekolahkan anaknya.
Tetapi ya kendala dengan biayanya.
Di situ saya juga tidak maulah anak-anak sekarang seperti saya.
Ini kan tiap hari kan hari-hari kan Bang Jack ini ngurusin parkir gitu.
Awalnya kemudian gimana?
Berapa orang kemudian murid pertamanya?
Pertama saya itu dengan 18 orang.
Waktu tahun 2012 itu ada 18 orang dan itu juga dulu belajarnya saya di masjid.
Saya mempunyai murid 18 orang itu.
Yang pertama dan tempat itu yang tidak terkendala dengan tempat karena itu ada masjid waktu dulu.
Makanya tidak begitu berat untuk memikirkan biayanya.
Saya pertama itu mempunyai uang 300.000 untuk pembiayaannya.

Beli Iqro, terus buku mewarnai.
Dan saya dapat 5 meja ya untuk belajar anak-anak itu.
Ya sebagiannya lesehan di bawah.
Jadi gantian mereka mau pengen belajar di meja tuh gantian gitu.
Ya alhamdulillah dari 300 ribu itu kemungkinan saya awet sampai sekarang.
Walaupun pada waktu itu ya banyak juga orang-orang yang memang ya nggak mungkin lah.
Orang yang seperti saya bisa mendirikan sekolah.
Karena memang dari melihat dari segi keadaan juga mungkin ya sangat mengkhawatirkan juga.
Dengan segi keadaan saya juga.
Saya tidak sekolah, terus juga memang materi juga tidak punya.
Terus juga memang keadaan di rumah pun juga memang serba kekurangan juga gitu.
Enggak, artinya ini kan awalnya juru parkir. Iya.
Terus kemudian ada apakah karena ada orang tua yang mengeluh ke Bang Jack?
Anak saya mau sekolah nih tapi nggak bisa atau nggak punya.
Atau Bang Jack melihat apa bagaimana kemudian terus tiba-tiba ya saya punya uang 300, ada masjid, saya bikin sekolah.
Yang dasarnya kemungkinan alasan yang paling kuat itu dari diri saya pribadi karena saya tidak mau anak-anak main gitu.
Jadi pengen mereka tuh belajar.
Nah, terus kebetulan pas begitu saya menanyakan ke orang tuanya itu, ya itu tadi.
Jadi mereka tuh ingin menyekolahkan anaknya tetapi tidak mempunyai biaya gitu.
Nah, saya inisiatif dan juga sama keluarga ya di situ memecahkan solusi untuk jangan sampai mereka itu yang istilahnya yang ya dunia.
Semakin maju ke sini kok masih banyak orang-orang tidak bersekolah gitu.
Terus saya mempertanyakan masalah uang pembiayaannya yang tidak punya.
Nah, di situlah saya mempunyai keinginan untuk mendirikan sekolah tersebut.
Tahun pertama itu tahun berapa?
Kemudian tahun selanjutnya bertambah atau?
Tahun kedua itu 25, tahun ketiga 35, keempat 40, kelima 45 sekian.
Sekarang 60 itu untuk di RA-nya.
Masih di masjid yang sama?
Alhamdulillah sekarang udah tidak di masjid karena memang masjid itu tidak selamanya saya pakai untuk itu, karena pembelajaran anak-anak itu memang harus ada juga contoh-contoh yang di dinding itu harus kita bisa menempeli.
Tapi karena memang tempatnya di masjid, ya saya tidak bisa seperti itu.
Ya akhirnya alhamdulillah waktu itu di tahun 2014 saya dikontrakin sama temen di samping masjid itu.
Ya ternyata dapat 1 tahun di situ, akhirnya pas begitu habis tahun saya ditagih sama yang punya kontrakan itu, saya tidak punya untuk membayar.
Ya akhirnya satu minggu saya berhenti dulu untuk memikirkan gimana caranya nih tempat nih untuk anak-anak belajar.
Ya akhirnya saya ngobrol sama orang tua, sama ibu mertua di situ. Ya alhamdulillah saya diizinin untuk memakai rumahnya.
Sampai sekarang, dan di situ juga memang tidak cukup ya, akhirnya rumah.

Sampai sekarang tuh?
Sekarang baru 3 minggu saya pindah ke tempat yang baru.
Apa kontrak atau punya sendiri?
Alhamdulillah, dengan doa semua teman-teman dan semua orang yang sebelumnya saya tidak kenal, mereka membantu untuk membangunkan sekolah tersebut.
Karena untuk menampung anak-anak itu sekitar 200.
Lebih. Nah, sekarang baru satu lantai yang selesainya alhamdulillah udah saya pakai, udah saya pergunakan untuk belajar anak-anak.
Oke, ada nggak kecurigaan orang ini gurunya aja cuma lulus SD.
bang jack ini kan soal pendidikan
Soal pendidikan ini kan orang benar-benar sangat apa ya, orang benar-benar sangat hati-hati gitu ya.
Ada nggak kecurigaan orang ini gurunya aja cuma lulus SD.
Anak anak diajarin beres apa enggak gitu.
Katanya sampai ada isu soal sekolah bohong-bohongan.
Ya, memang itu ya pasti seperti itu dan saya juga tidak menutup kemungkinan dan.
Wajar mereka bilang seperti itu karena memang saya juga memang tidak sekolah.
Dan yang saya ajarkan ke mereka itu sesuai dengan kemampuan dan saya juga melihat dengan segi pembelajaran orang-orang seperti itu.
Nah, alhamdulillah di 5 bulan jalan, saya untuk memberanikan diri untuk izin, yaitu untuk mempunyai kurikulum.
Ya alhamdulillah sampai sekarang pun saya mempunyai kurikulum gitu.
Dan alhamdulillah juga sekarang kita ada bantuan juga guru-guru yang lainnya di situ.
Jadi saya sekarang udah tidak ngajar sebenarnya. Ya karena memang ada bantuan guru-guru mereka yang ngajar yang memang di bidangnya gitu.
Saya juga memang ngajak orang-orang yang memang harus lebih kompeten juga untuk ngajar-ngajar, dan alhamdulillah ya ada juga yang sarjana juga sekarang yang ngajar ngebantu.
Berapa sekarang gurunya?
Ada 3, 4 sama istri masih tetap.
Dan saya juga sekarang lagi ngulah.
Guru terus sama.
Iya, menguliahkan guru juga karena saya ingin guru-guru itu mengajar sesuai dengan di bidangnya dan lebih kompeten karena saya juga ingin mereka itu berhasil gitu.
Sekarang masih gratis sekolahnya atau bayar?
Sekarang itu dari baru sekarang ini mungkin ada dua kategori ya kalau yang sekolah di saya itu.
Karena kalau orang mampu dibilang, kalau orang mampu mungkin disuruh tidak bayar di saya itu mungkin saya juga.
Salah gimana mereka harus berbagi mungkin ke orang-orang.
Jadi memang kalau misalnya orang yang memang tidak mampu, ya persyaratannya harus mempunyai SKTM.
Iya, surat keterangan tidak mampu.
Dan kalau misalnya memang orang yang mampu, silahkan untuk berbayar. Tapi ya saya juga tidak memberatkan mereka.
Kalaupun memang nyicil misalnya sampai 1 tahun pun juga terserah mereka gitu.
Saya tidak mau untuk mempersulit gitu.
Dan itu juga.
Pendaftaran baru sekarang nih.
Pendaftaran 600 itu saya kasih pakaian 4.
Ya, empat seragam.
Terus juga saya kasih sepatu, kasih tas, kasih peralatan untuk belajar mereka.
Akhirnya ya kemungkinan ya.
Ya sama sih sebenarnya, cuma membelanjakan doang sih sebenarnya saya kayaknya.
Ya kalau misalnya memang yang gratis, saya fasilitasi untuk tas, sepatu, dan alat-alat tulis semuanya.
Yang gratis sekarang berapa persen?
Apa untungnya membuat sekolah gratis itu?
Sekarang saya tanya, masih jadi juru parkir nggak?
Jadi punya sekolah masih tukang parkir juga?
Karena memang saya besarnya mungkin di situ.
Istilahnya saya tidak akan melupakan pas saya awal gitu.
Karena saya juga bisa seperti ini mungkin dari situ saya mempunyai pemikiran seperti ini, mungkin juga mahasiswa dan dosen-dosen juga yang mendidik saya kemungkinan di situ dari.
Mungkin pola pikir saya pun juga terbentuk dari situ.
Jadi ya istilahnya ketika saya memang masih seperti ini, mungkin insya Allah saya masih tetap parkir karena saya juga masih dipertahankan di situ.
Itu karena memang passion atau panggilan atau memang karena kebutuhan?
Iya, di parkiran.
Memang kebutuhan itu.
Kalau nggak parkir, nggak makan.
Saya dari mana kan gitu.
Saya dari mana kan itu.
Karena saya tidak mempunyai usaha yang lain.
Lah terus guru-guru yang ngajar itu juga nggak dibiayai?
Nah, Alhamdulillah kalau dulu sekian tahun, 3 tahunan mungkin itu tidak ada untuk mereka ya. Atau gimana?
Tapi kalau sekarang alhamdulillah karena memang alhamdulillah ada donatur juga yang ngasih, berarti saya harus ngasih kewajiban juga untuk mereka gitu.
Jadi uang itu untuk guru-guru dan tetap kebutuhan mereka yang harus saya perhatiin gitu.
Jadi ini benar-benar murni.
Amal aja nih hitungannya.
Mudah-mudahan ya itu ada nilai nilai yang baik gitu ya, karena memang ya saya juga ya kemungkinan yang mungkin yang kita cari juga nih di dunia mungkin kebahagiaan dan kesenangan.
Kemungkinan di situ juga ada beragam-ragam juga mencari kebahagiaan.
Ada mungkin yang banyaknya harta.
Terus juga kemungkinan yang dari ilmunya juga yang banyak.
Tapi karena saya harta dan ilmu itu mungkin tidak punya, jadi ngambil kebahagiaan itu dari seperti itu.
Jadi alhamdulillah saya sangat bahagia kok di keluarga.
Tidak kekurangan sedikit pun. Gitu.
Jadi Bang Jack ini sebenarnya maunya sedapat mungkin berbuat untuk orang banyak.
Ya, insya Allah, dan saya juga minta doanya kepada semuanya, mudah-mudahan tekad saya ini jangan sampai berubah.
Saya harus tetap amanah dan tetap istiqomah dengan apa yang telah orang-orang percayakan sama saya, dan juga mungkin Allah juga udah mempercaya saya.
Mudah-mudahan saya tidak ada berubah gitu untuk kepedulian itu.
Karena yang saya rasakan.
Terasa nyaman hidup gitu.
Dan bahagia juga di rumah.
Bagaimana kemudian donatur donatur bisa memberikan kontribusi?
Banyak nggak donaturnya?
Kalau donatur tetap sih sepertinya masih saya nggak ini.
Jadi istilahnya masih setiap bulan teh kadang si A mungkin yang ngasih, terus nggak ada.
Nanti si C.
Atau siapa gitu yang ngasih.
Jadi nggak ada yang tetap ya?
Ya, yang tetapnya belum.
Menurut saya apa yang Bang Jack tunjukkan kepada kita semua malam hari ini adalah bentuk rasa kemanusiaan yang luar biasa.
Bagaimana tidak memikirkan diri sendiri tapi memikirkan lebih banyak orang dan berbuat untuk lebih banyak kepentingan orang banyak.
Bang Jack, terima kasih atas waktunya.
Terima kasih atas pelajaran yang didapat dari.
Materi yang Bang Jack sampaikan pada malam hari ini. Sukses untuk kerjanya.
Cerita tentang Pak Marsan dan Bang Jack yang berani mendermakan hidupnya di tengah keterbatasan, ibarat oase di tengah tandusnya keluruhan budi.
Merekalah yang mendengungkan kesetiakawanan sosial dengan tindakan, bukan lagi sebatas jargon.
Mereka adalah jiwa-jiwa yang selalu bertanya.
Apa jadinya hidup tanpa tanggung jawab sosial?
Demikian AFD Now malam ini.